Apa ini, Paman?
Segera Raden membaca dan menyalinnya.
Ini adalah hukuman atas apa yang sudah Raden lakukan.
Kitab-kitab ini menunjukkan sifat-sifat seorang bangsawan.
Tanpa sifat-sifat itu, seorang bangsawan tak ubahnya rakyat jelata.
Bahkan mungkin lebih hina.
Ini banyak sekali, Paman. Apa tidak bisa dikurangi?
Aku tidur di amben saja, Paman. Ayo, Asep, aku tunjukkan kamarmu. Asep begitu membenciku. Sepertinya dia masih belum bisa memaafkanku.
Asep, mari Paman antarkan ke kamarmu.
Iya, Paman.
Tidak mungkin Danawa memiliki ilmu yang bisa melebihi.
Kalau aku bertemu dengannya, aku tantang dia.
Untuk adu tanding denganku.
Tapi sayangnya, dia sudah diutus ayahnya untuk kembali ke padepokan.
Aku lihat sendiri, Den, kemampuan dia bermain pedang.
Dia bisa mengalahkan dua prajurit sekaligus.
Mungkin setelah kembali dari padepokan, kekuatannya akan bertambah.
Bukankah Raden pernah mengalahkan Braja Geni?
Apalagi kalau cuma dua orang prajurit, itu sih kecil buat Raden Purba Menak.
Tapi kata Danawa, Raden Purba Menak itu.
Muslihat.
Ngejebak Braja Geni.
Udah gitu udah dibantuin sama pamannya.
Berani kamu mengatakan seperti itu di hadapanku.
Ampun, Raden, itu bukan perkataanku.
Itu sih kata Danawa.
Aku akan buktikan seberapa hebat aku.
Aku akan tunjukkan kepada kalian seberapa hebat aku.
Pangapunten, Raden. Ada perlu apa Raden Purba Menak kemari?
Aku ingin menunjukkan ilmu kanuraganku di depan teman-temanku, Paman.
Pangapunten, Raden. Bukan hamba menolak permintaan Raden.
Tapi kami di sini sedang berlatih dan bukan sedang main-main.
Hamba bukan menolak permintaan Raden.
Lagi pula, ilmu kanuragan itu bukan untuk dipamerkan.
Tapi kemampuan Kanuraga untuk membela diri.
Aku juga mau berlatih, Paman.
Apakah paman mau menghalangiku dalam berlatih?
Rama Prabu pasti tidak akan suka dengan paman jika paman menghalangiku.
Kalau memang Raden bertekad untuk latihan dan bukan untuk pamor.
Raden ingin berlatih dengan apa?
Tangan kosong atau senjata.
Aku ingin latihan dengan pedang, Paman.
Dengan siapa Raden ingin latih tanding?
Hadapkan kepadaku lima prajurit sekaligus yang paling hebat.
Pangapunten, Raden. Kalau boleh hamba memberi saran.
Bukankah lebih baik latihan dengan satu prajurit saja?
Apakah paman bermaksud untuk merendahkan ilmu kanuraganku?
Aku sungguh-sungguh berlatih.
Ke mana Raden Purbamenak?
Sekarang sudah waktunya dia belajar kitab.
Tetapi dia belum muncul juga.
Anak itu selalu berusaha menghindari kewajibannya.
Raden, kenapa Raden melukai mereka?
Seharusnya Raden bisa menahan serangan Raden.
Mereka saja yang tidak mampu menghadapiku.
Aku hanya mengeluarkan sedikit tenaga.
Tapi tidak akan seperti ini.
Kalau Raden benar-benar tidak mengarahkan senjata Raden kepada mereka.
Mereka yang harus lebih banyak berlatih.
Kenapa paman malah menyalahkanku?
Ada apa ini? Pangapunten.
Kenapa bisa terjadi?
Ini. Tadi Raden Purba menang latihan.
Dan tiba-tiba saja.
Terjadi.
apa ada di dalamnya
Kecelakaan. Tidak mungkin.
Melukai lima orang sekaligus.
Itu serangan yang disengaja.
Aku hanya ingin berlatih.
Mereka saja yang kemampuannya sangat rendah.
Yang kita hadapi adalah prajurit kita sendiri.
Sangat berbeda kalau kita menghadapi musuh, Raden.
Kalau sampai melukai lima orang sekaligus.
Itu benar-benar keterlaluan.
Ki Umbul, bawa prajurit ke ruang pengobatan.
Dan kamu, Raden, ikut Paman.
Tapi itu bukan salahku, Paman.
Itu salah mereka yang tidak memiliki kemampuan.
Segera Raden membaca dan menyalinnya.
Ini adalah hukuman atas apa yang sudah Raden lakukan.
Kitab-kitab ini menunjukkan sifat-sifat seorang bangsawan.
Tanpa sifat-sifat itu, seorang bangsawan tak ubahnya rakyat jelata.
Bahkan mungkin lebih hina.
Ini banyak sekali, Paman.
Apa tidak bisa dikurangi?
Agar Raden bisa tahu bagaimana cara bersifat seorang bangsawan.
Sebelum semua ini selesai, Raden tidak bisa ke mana-mana.
Karena pintu itu akan Paman kunci.
Anakku, kesalahan apa?
Perbuat? Ibu mendengar kau dihukum.
Ki Purwagali. Aku akan
Manfaatkan kesempatan ini untuk.
Kanjeng Ibu. Aku tidak melakukan kesalahan apa-apa.
Kanjeng Ibu. Aku hanya terlambat.
Di sini tanpa memperbolehkanku untuk keluar makan dan minum.
Kalau hanya itu kesalahanmu, ibu akan lapor kepada ramamu.
Sekarang kembalilah ke kamarmu.
Baik, Kanjeng Ibu.
Jangan terlalu memanjakan Purba Menak, Dinda Astuna.
Seberat apa pun hukumannya.
Tidak mungkin Ki Purwa bermaksud mencelakakan Purba Menak.
Aku yakin semua itu pasti untuk kebaikannya.
Tetapi aku melihat kesalahan Purba Menak tidak sebanding dengan hukuman yang harus diterimanya.
Aku tidak terima, Kakang.
Aku harus menanyakan hal ini langsung kepada Ki Purwagali.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Ki Purwa, katakan kepadaku, Ki Purwa.
Mengapa kau menghukum anakku seberat itu?
Pangapunten, Nyai Ratna.
Raden Purba Menak dengan sengaja melukai lima prajurit.
dalam latihan tanding pedang
kami menerima kesalahan
Tanding pedang.
Purba Menak tidak mengatakan hal itu padaku.
Apa yang telah dilakukan Purba Menak sudah sangat keterlaluan.

kami menghukum anakku
kami menghukum anakku
kami menghukum anakku
kami menghukum anakku
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
kami menghukum anakku